Partai Golkar menyelenggarakan tasyakuran ulang tahun partai yang ke-58. Pada hari jadinya ini,
Partai Golkar berharap akan terus menjadi partai yang solid untuk menyongsong pemilu 2024.
Untuk mengetahui informasi lengkapnya, kita sudah terhubung dengan produser lapangan.
CNN Indonesia, Arief Kurniawan di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat. Arief, selamat malam. Ada informasi
Apa saja yang bisa Anda sampaikan dari acara tasyakuran ulang tahun Partai Golkar ke-58 ini?
Ya, selamat malam Reza. Di acara ulang tahun Partai Golkar ke-58, nah, tadi baru saja disampaikan visi misi dari
Koalisi Indonesia Bersatu yang sudah disampaikan oleh Ketua Umum DPP Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Tadi juga dalam acara penyampaian visi misi KIB Koalisi Indonesia Bersatu juga dihadiri oleh
Ketum Partai Amanat Nasional yaitu Zulkifli Hasan dan dari pihak
P3 dihadiri oleh Wakil Ketua Umum yaitu Amir Uskara. Dan tadi dalam pembacaan visi misinya,
Airlangga Hartarto menegaskan bahwa Koalisi Indonesia Bersatu pada saat ini itu lebih
Mengedepankan ide dan gagasan. Jadi jika ada partai sebelah yang sudah mengumumkan deklarasi capres,
Hal itu tidak akan dilakukan oleh Koalisi Indonesia Bersatu karena menurut Airlangga Hartarto saat ini.
Masih banyak hal-hal penting yang untuk dibahas ataupun dipikirkan, terutama.
Bagaimana saat ini kondisi pandemi COVID-19 masih belum berakhir dan bagaimana Indonesia ke depan.
Dalam 5 tahun ke depan itu bisa mencapai Indonesia Jaya. Dan tadi dalam pembacaan visi misinya, Airlangga.
Hartarto menyampaikan Koalisi Indonesia Bersatu itu memiliki visi misi yang menamakan dirinya.
Program KIB Paten, yaitu program akselerasi transformasi ekonomi nasional. Dan program
Transformasi Ekonomi Nasional ini adalah program di mana ada 7 inisiatif utama, yaitu yang
Pertama adalah percepatan perbaikan dan transformasi kesejahteraan rakyat. Lalu yang kedua adalah pelayanan.
Kesehatan dan perlindungan sosial untuk seluruh rakyat Indonesia. Yang ketiga, pemerataan akses.
Pendidikan, yang keempat ketahanan sistem keuangan dan juga ketahanan pangan, lalu yang kelima adalah
Ketahanan NKRI yang kokoh yang meliputi ideologi dan sosial budaya. Dan yang keenam adalah
Transformasi kelembagaan dan birokrasi yang berbasis pada prestasi. Dan yang terakhir adalah
Kepemimpinan dan hubungan internasional yang berwibawa. Dan dengan
Program 7 inisiatif utama tersebut, KIB Koalisi Indonesia Bersatu yakin Indonesia bisa.
Bertransformasi menjadi negara yang tadinya saat ini berpendapatan menengah menjadi negara yang.
Maju. Karena menurut KIB, masa-masa kritis Indonesia untuk bisa bertransformasi menjadi negara maju itu.
Akan terjadi pada tahun 2025 sampai dengan tahun 2035. Dan di masa-masa kritis tersebut itu
Adalah saat ini yang menjadi tantangan yang harus dipikirkan oleh bangsa dan negara ini adalah.
Yaitu tantangan hari ini yaitu COVID masih belum selesai, lalu konflik Ukraina-Rusia, perubahan iklim.
Harga komoditas yang fluktuatif dan biaya hidup dan biaya modal semakin mahal. Dan Airlangga Hartarto.
Optimis bahwa pada tahun depan itu dirinya yang saat ini juga menjabat atau sebagai bagian dari.
Pemerintahan sebagai Menko Perekonomian yakin bahwa pertumbuhan ekonomi Indonesia itu bisa.
Bertransformasi menjadi negara maju, yaitu yang pertama adalah Undang-Undang Ciptaker, di mana Undang-Undang Ciptaker ini akan mendorong para investor dan juga ibaratnya sebagai jalan tol baru.
Bagi investasi di Indonesia. Dan yang terakhir adalah transformasi mobil yang berbahan bakar bensin itu.
Menjadi berbahan bakar listrik. Dan nantinya untuk acara puncak ulang tahun Golkar ke-58 ini akan.
Dilanjutkan pada esok hari, dan esok hari itu nanti kabarnya akan ada pengumuman salah satu partai baru yang akan bergabung di
Dalam koalisi Indonesia Bersatu. Jadi siapa nanti partai baru yang akan bergabung dalam KIB?
Kita tunggu saja nanti besok akan diadakan puncak acara dari Pesta Ultah Golkar ke-58. Reza. Baik.
Produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan melaporkan dari JIExpo Jakarta. Terima kasih.